Karena ini salah satu incaran juga para capaska untuk bisa mendapatkan gelar Bu Lurah dan Pak Lurah. Senang dan bahagia, itulah yang dirasakan Raja Siam Alghifari Panjiyoga, calon anggota Paskibraka utusan dari Provinsi Jawa Barat ketika terpilih menjadi Pak Lurah di asrama yang diberi nama Desa Bahagia.
Desa yang merupakan tempat di mana para calon anggota Paskibraka mendapatkan pendidikan dan pelatihan untuk menunaikan tugas mengibarkan dan menurunkan bendera merah putih di Istana Merdeka pada 17 Agustus mendatang.
Gelar Pak Lurah yang didapatkan anak pertama dari
Tiga bersaudara itu merupakan hasil voting dari teman-teman Capaska lain setelah ia berkampanye.
Mengemban tugas menjadi Pak Lurah tidak hanya membantu Pamong untuk membuat situasi di asrama lebih teratur, namun ia juga harus memastikan kondisi teman-temannya dalam keadaan yang baik dan siap menerima pelatihan.
Raja yang bercita-cita sebagai anggota polisi ini mengaku kadang-kadang ada kesulitan yang dihadapi.
Ketika menjaga situasi asrama tetap kondusif.
Tentunya pasti ada tantangan tuh kan, pasti selalu ada di dalam setiap langkah kami para Capasnas, mau itu dari segi PBB atau segi kita di TRW ini.
Tapi menurut saya tantangan nggak ada, lebih ke suatu penghambat agar bisa lebih maju aja sih, Kak.
Bukan suatu yang aduh ini harus dipusingin, enggak, tapi kayak jadi kalau misalnya bahasa itu milestone untuk kita jadi lebih baik. Itu.
Mungkin saya ngelihatnya seperti itu.
Jadi kalau misalnya untuk tantangan nggak ada, kalau misalnya untuk yang kesel-kesel pasti ada teman-teman yang gimana.
Tapi itu biasa karena kita semua di sini lagi sedang belajar untuk mencari jati diri, kita juga belajar untuk gimana cara mengatasi masalah-masalah di kehidupan sehari-hari.
Selain Raja, rasa senang juga dirasakan Nurfaida Agustika atau yang akrab disapa Pika.
Calon Paskibraka utusan dari Kalimantan Timur ketika terpilih menjadi

Pika yang memiliki hobi menari Dayak modern dan berolahraga voli itu mengaku senang bisa menjadi bulurah karena bisa lebih dikenal oleh pelatih dan pamong.
Anak kedua dari empat bersaudara itu bercerita, awalnya ia tidak mencalonkan diri, namun akhirnya ia mau mencoba.
Itu kita dibagi menjadi tiga kelompok dengan urutan waktu.
Nah, saya termasuk di urutan waktu tengah.
Nah, di situ di waktu tengah beberapa.
Ada dua putra yang mencalonkan diri dan putrinya aku lihat kok belum ada.
Terus tuh putra yang satunya bilang, udah nggak apa-apa, kamu mau nggak?
Aku maju, terus tuh kita disuruh pilih beberapa, dikasihkan beberapa kertas yang tulisannya berupa benda.
Nah, aku mendapatkan batik.
Nah, kebetulan di situ kita lagi pakai batik kan, Kak.
Jadi aku mempunyai semboyan.
Ini kan kita lagi berbeda-beda, tapi kita bisa tetap satu.
Pika yang bersekolah di SMA Negeri 1 Bontang itu menambahkan proses pemilihan Pak Lurah dan Bu Lurah di Desa Bahagia.
Awalnya terbagi menjadi tiga kelompok berdasarkan waktu di Indonesia.
Seperti Indonesia bagian Barat, Indonesia bagian Tengah, dan Indonesia bagian Timur.
Masing-masing kelompok akan memilih sepasang perwakilan untuk beradu kampanye dengan kelompok lain.
Setelahnya para calon anggota Paskibraka akan memberikan
Suara secara tertutup di dalam kertas.
Mita Handayani, Fajar Bolivia, Depok, Jawa Barat.